Kalian yang kurang ajar, berani-beraninya mengganggu guru istirahat.
Kita akan membangkitkan kembali si penguasa Segoro Waskolo.
Kita tidak berjumpa, Ratu Gendeng Permoni.
Belum saatnya, Waskolo. Kita belum sanggup.
Ada perlu apa Ratu Geneng Permoni mengunjungi Keraton Segoro Kidul?
Tidak, Tapak Musti.
Ratu Gendeng Permoni datang karena hendak membangkitkan penguasa Segoro, Kanjeng Ratu.
Setelah 5 tahun ia tidak ada kabar.
Dengan sembrono ia datang ke Keraton Segoro Kidul.
Saya juga tidak mengerti, Kanjeng Ratu.
Aku yakin ia memiliki niat tidak baik.
Tempat ini menjadi incaran Ratu Gendeng Permoni.
Tolong perketat keamanan tempat ini, Tapak Musti.
Baik, Kanjeng Ratu.
Kamu tanya ada apa?
Kamu belum tahu siapa aku, ha?
Tidak. Kurang ajar.
Siapa yang lewat sini harus bayar upeti pada aku.
Tapi saya tidak punya uang.
Dia bawa buronan yang terkenal.
Yang berhadiah tinggi.
Ketua tidak apa-apa.
Dasar bodoh, malah nanya.
Kalian yang kurang ajar.
Berani-beraninya mengganggu guru istirahat.
Ah!
Iya.
Kepalaku juga.
Aku ini juga perampok.
Mantan perampok, tapi perampok berkelas.
Bukan kacangan seperti kalian.
Sudah bangun, Guru.
Guru tidak apa-apa.
Ada apa, Guru?
Ada apa, Guru? Guru!
Gelap sekali tempat ini.